Hujan deras ditambah buruknya saluran air menyebabkan ruas Jalan S. Parman, Grogol, Jakarta Barat terendam banjir setinggi sekitar 30 cm.
Akibatnya, lalu lintas kendaraan dari arah Slipi menuju perempatan Grogol dan sebaliknya macet total.
Hingga kini antrean panjang kendaraan masih terjadi akibat banjir.
Tidak tampak adanya petugas dari Suku Dinas Sumber Daya Air atau PPSU yang membersihkan saluran air di jalan utama ini.

Mengganggu nggak sih Bang dengan adanya banjir ini Bang?
Apalagi di flyover pesing, di flyover macet lagi.
Banjir lagi flyover.
Pelan-pelan harusnya turun air, dia malah banjir.